Sebentar lagi Sang Ratangga, nama kereta MRT yang diambil dari bahasa Jawa kuno
Yang berarti kereta perang ini akan segera beroperasi.
Kereta ini nantinya akan melewati 13 stasiun.
Dimulai dari Lebak Bulus, Jakarta Selatan hingga Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Sepanjang 16 km.
Di setiap stasiun yang akan disinggahi, penumpang akan melihat tema berbeda.
Baik warna dan relief pada dinding dan lantainya.
Head Corporate Secretary and Planning PT MRT Jakarta Muhammad Kamaludin.
Mengajak saya memantau keberadaan beberapa stasiun MRT.
Di antaranya Stasiun Haji Nawi dan Stasiun Blok A.
Dua stasiun ini sengaja dipilih dengan alasan sudah lebih rapi.
Dan aman dari pengerjaan material proyek.
Yang menarik juga yang kami lihat daripada MRT ini adalah 13 stasiun.
Dengan konsep yang berbeda-beda.
Nah, seperti kita berada di sini nih, ini konsep Betawi.
Mungkin Mas Kamal bisa cerita kenapa memilih konsep Betawi di Haji Nawi ini?
Iya, jadi Haji Nawi ini sejarahnya adalah tokoh Betawi yang disegani. Di sini.
Dan beliau adalah tokoh seni Betawi.
Dan ini menjadi dasar kami menentukan bahwa Stasiun Haji Nawi ini.
Menggunakan tema Betawi, baik dari sisi warnanya.
Menggunakan warna oranye, kuning, dan warna kayu di sini.
Itu yang pertama, kemudian yang kedua juga banyak ornamen-ornamen yang didesain dari bentuk gigi balang.
Gigi balang ini adalah ciri khas interior Betawi yang biasa digunakan di atap-atap.
Ini kami gunakan untuk lapisan kaca kami.
Kemudian juga lapisan untuk penutup hujan.
Kemudian juga ada beberapa yang di dinding dan di interior kami.
Karena di Fatmawati ini juga terkenal nih sebagai pusat interior Jakarta.
Dulu pusat furniture dan ada pusat penjualan interior juga.
Jadi ini juga ingin kita pertahankan akan menjadi tema yang menjadi satu kesatuan dengan stasiun MRT-nya sendiri.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.